Kita akan memantau nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat pada pagi hari ini.
Secara internal, gerak rupiah ini dipengaruhi oleh cadangan devisa Indonesia.
Bank Indonesia BI melaporkan posisi cadangan devisa Indonesia meski tetap tinggi sebesar 139,1 US dollar miliar atau sekitar 1,9 kuadrat triliun pada akhir Maret 2020.
Meski demikian, posisi pada Maret 2022 tersebut menurun jika dibandingkan dengan posisi pada akhir Februari 2022 sebesar 141,4 miliar dolar Amerika Serikat.
Penurunan cadangan devisa pada Maret 2022 ini dipengaruhi oleh kebutuhan pembayaran utang luar negeri pemerintah.
Rupiah ditutup melemah 3 poin pada perdagangan Kamis sore 7 April 2022 meski sebelumnya sempat menguat 4 poin di 14.362 rupiah.
Lalu kita melihat bagaimana posisi IHSG pada pagi hari ini.
Investor sepertinya akan berfokus pada statement global, yaitu Bank Sentral Amerika Serikat.
Amerika Serikat yang pada saat ini diwakili oleh The Fed yang berencana menaikkan suku bunga cukup agresif.
Ini akan menjadi sentimen negatif bagi pasar saham regional yang berpotensi memicu terjadinya arus dana keluar atau capital flow.
Akibat pengetatan kebijakan moneter suku bunga acuan Amerika Serikat yang akan direncanakan naik di kuartal kedua ini.
Pengurangan pembelian mortgage backed security atau MBS serta US Treasury juga dapat mempengaruhi pergerakan IHSG pada Jumat ini.
Selain itu pada Jumat ini juga diadakan rilis data untuk Indonesia, yaitu Consumer Confidence Index atau Indeks Kepercayaan Konsumen IKK pada periode Maret.
Lalu kita lihat bagaimana penutupan bursa Asia kemarin dan pembukaan pada pagi hari ini.
Kita beralih ke perdagangan bursa saham Eropa yang ditutup pada kemarin pagi, kita lihat atau waktu Indonesia pagi hari ini.
Kita ngelihat kalau bahwasannya bursa.
Asia dan bursa Eropa sepertinya masih dipengaruhi oleh rencana pengetatan moneter Federal Reserve Amerika Serikat dan perang yang sedang berlangsung di Ukraina.
Koreksinya dipicu oleh kebijakan agresif The Federal Reserve Amerika Serikat pada Rabu.
The Fed merilis risalah dari pertemuan Maret yang menunjukkan rencana untuk mengurangi kepemilikan obligasi sekitar 95 miliar dolar.
Sementara itu pembuat kebijakan mengindikasikan bahwa akan ada satu atau lebih kenaikan suku bunga 50 basis point untuk memerangi inflasi.
Sementara investor di seluruh dunia juga mengawasi dampak dari kontrol ketat COVID-19 di Tiongkok yang berpotensi mengganggu rantai pasokan global.
Mereka juga menunggu rincian babak baru sanksi Barat terhadap Rusia setelah muncul bukti potensi kejahatan perang di Ukraina.
Dan kita lihat bagaimana penutupan perdagangan bursa saham Amerika waktu Indonesia pagi tadi.
Kita lihat bagaimana kondisi Amerika pada pagi hari ini, semua menguat pada waktu pagi Indonesia.
Hari ini dipicu oleh rally saham Pfizer dan Tesla.
Sementara investor juga masih mengamati perang Ukraina dan Federal Reserve yang berpotensi lebih agresif.
Saham pertumbuhan mega cap berada di bawah tekanan pada awal pekan ini setelah komentar dari pembuat kebijakan The Fed.
Di sisi ekonomi, klaim pengangguran Amerika Serikat juga akan turun 5.000 menjadi 166.000 dalam pekan yang berakhir 2 April.